Jalan tol Bali Mandara yang diresmikan September 2013 memang dibangun dalam rangkaian KTT APEC di Nusa Dua Bali yang dilakukan 9 tahun lalu.
Bahkan Presiden Amerika Serikat Barack Obama pernah melintasi jalan tol ini dari pintu Ngurah Rai.
Di akhir Oktober 2022 ini, jalan tol sepanjang 12,7 km ini akan kembali menjadi saksi sejarah dilintasi kepala negara yang tergabung dalam kelompok G20.
G20. Penataan dan penghijauan pun mulai dilakukan. Seperti apa?
Menjelang dilintasi delegasi KTT G20, terutama kepala negara kelompok G20 yang akan hadir pada puncak pertemuan di akhir bulan Oktober tahun ini.
PT Jasa Marga Bali Tol sebagai pengelola jalan tol Laut Bali.
Bandara akan melakukan penataan dan penghijauan.
Penataan akan dilakukan dengan pengecatan kembali barrier dan railing sepanjang jalan tol.
Sebab sejak diresmikan September 2013 belum pernah dilakukan pemeliharaan dengan pengecatan kembali.
Sedang untuk penghijauan akan dilakukan di seluruh akses masuk jalan tol, area gerbang tol, serta median jalan tol.
Jadi untuk dasarnya sendiri memang pertama kami sendiri ada komitmen untuk melakukan penghijauan.
Karena memang kalau tol kami bisa dilihat.

memang pemandangannya kan hijau
Di tol yang kami sendiri sebenarnya tidak ada yang hijau seperti gitu.
Jadi kalau Bapak lewat hanya melihat beton seperti itu.
Dan memang dari concernnya Kementerian PUPR dan BUMN.
Itu memerintahkan kami juga untuk melakukan sesuatu antara lain.
Ada satu lagi Pak sebenarnya programnya, itu energi terbarukan.
Jadi nanti rencana sih agak surprise ya.
Mungkin di bulan mendekati G20, Agustus September.
Itu kami rencana ada pemasangan.
Solar panel jalur motor.
Ada tiga akses masuk ke jalan tol Bali Mandara.
Akses masuk Pelabuhan Benoa Denpasar.
Akses masuk Bandara I Gusti Ngurah Rai Kuta.
Serta akses masuk Nusa Dua.
Penghijauan di akses masuk jalan tol ini akan dipercantik.
Di antaranya dengan penanaman bougainville di median jalan.
Ribuan tanaman bougainville telah disiapkan dan di antaranya ditempatkan pada median jalan tol.
Setiap jarak 600 meter.
Tanaman dengan pilihan bunga berwarna ungu akan ditempatkan di median jalan.
Penataan landscape juga dilakukan di tiga gerbang tol.
Di antaranya dengan penanaman pohon Kamboja Bali.
Hingga rerumputan hijau.
Sedikitnya ada 10 jenis tanaman yang akan menghiasi dan menghijaukan tol Laut Bali Mandara.
Seperti tanaman bakung laut.
Hingga tanaman Scaevola taccada.
Hanya tanaman dan pohon berukuran pendek saja yang akan menghiasi tol.
Agar tidak membahayakan.
Pengguna jalan jika angin melaju kencang.
Penghijauan juga akan dilakukan di sisi jalan tol di bagian kiri dan kanan jalan.
Sisi akses tol yang belum tersambung ke tempat lain ini.
Tengah dilakukan pelapisan batu.
Pemasangan lembaran biotekstil.
Serta pelapisan tanah di atasnya.
Sisi bagian kiri dan kanan jalan tol inilah nantinya akan dihijaukan dengan penataan taman.
Di luar badan jalan tol di bagian laut juga akan dilakukan penanaman mangrove.
Penanaman mangrove ini terutama difokuskan pada sisi luar bundaran atau sisi luar interchange tol Laut Bali Mandara.
Telah disiapkan 30.000 bibit tanaman mangrove dengan tinggi 1 meter.
Dalam 10 bulan ke depan.
Tanaman mangrove tersebut sudah tinggi dan dapat dilihat pengendara saat melintasi jalan tol.
Di bagian dinding sisi luar batas bundaran,
Juga akan ditanami dengan tanaman Lee Kuan Yew.
Untaian tanaman ini diharapkan akan menjulur ke bawah dan menutupi dinding beton.
Penataan dan penghijauan Jalan Tol Bali Mandara ini mendapatkan apresiasi masyarakat pengguna jalan tol.
Kita kan sudah harus.
Sense-nya harus sayang dengan lingkungan. Siap.
Jadi itu benar.
Tapi masalahnya coba lihat itu.
Masih kurang ya.
Hutan-hutan bakau kita hilang.
Itu aja yang mau aku sayangin.
Itu lebih beda ditanam lagi.
Jadi daripada menanam lebih baik kita memelihara.
Lebih bagus lagi, jadi lebih hijau.
Ada inilah sedikit.
Ada pemandangan yang bagus juga di jalan tol.
Jadi biar lebih hijau lagi gitu.
Iya benar, biar lebih hijau lagi.
Memperindah juga kan ada tamannya.
Untuk penataan dan penghijauan jalan tol Bali Mandara.
Pengelola tol ini menganggarkan biaya ratusan juta rupiah.
Diharapkan awal Maret nanti seluruh penataan dan penghijauan telah selesai.
Kenangan melintasi tol Bali Mandara diharapkan membawa cerita tersendiri.
Bagi pemimpin dan delegasi G20.
Diharapkan pasca pertemuan G20 nanti,
Sektor pariwisata Bali akan kembali bangkit.
Tim CNN Indonesia, Bali.